Dermaga Ujung Kamal, Surabaya, Jawa Timur menjadi tempat penyeberangan melalui jalur laut.
Bagi warga di wilayah aglomerasi Surabaya seperti Gresik, Lamongan, dan Bangkalan.
Di tengah pandemi, dalam sehari jumlah penumpang yang melalui pelabuhan ini 600 hingga 700 orang.
Petugas memprediksi pada masa libur Natal dan Tahun Baru jumlah calon penumpang yang melakukan perjalanan melalui pelabuhan ini.
Tidak sebanyak pada Idul Fitri atau Idul Adha yang mencapai 1.000 orang.
Namun sejumlah langkah telah disiapkan pihak ASDP Cabang Surabaya untuk mengantisipasi terjadinya peningkatan jumlah calon penumpang.
Yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Kalau tiket online di ASDP sementara masih di cabang-cabang utama, di Surabaya ini sudah e-ticketing.
Tapi kita sudah cashless. Jadi cashless itu sudah di semua lintasan di bawah cabang Surabaya.
Baik di ujung Kamal, Gresik, Bawean, Paciran Bawean, Paciran Bahaur, Kalianget Kangean, Kalianget Jangkar, Jangkar Kangean.
Pintu masuk melalui jalur laut diprioritaskan diperketat. Menurut
Satgas COVID-19 Jawa Timur, hal ini merupakan upaya pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Mencegah masuknya varian baru virus corona.
Juanda kan masih belum dibuka ya. Tapi kita mewaspadai jalur-jalur alternatif seperti jalur-jalur laut.
Yang kemarin juga diduga menjadi salah satu pintu masuk varian Delta di Jawa Timur.
Itulah kenapa kemarin kok kita menemukan varian deltanya justru malah lewat Bangkalan.
Karena diduga ada pelabuhan di sana yang mana ada mungkin PMI Indonesia yang masuk.
Lewat jalur tersebut.
Nah, yang akan kita lakukan adalah pengetatan-pengetatan untuk pintu-pintu masuk alternatif tersebut.
Orang-orang yang datang dari luar negeri tetap harus dikarantina maupun di PCR.
Dan kita untuk kasus-kasus tersebut kalau misalnya diketahui pasiennya itu positif,
Maka kita akan lakukan whole genome sequencing di ITB.
sesuai dengan instruksi mendagri nomad enam puluh dua tahun dua ribu dua puluh satu tentang pencegahan dan penanggulangan covid sembilan belas pada masa natal dua ribu dua puluh satu dan tahun dua ribu dua puluh satu

Pemerintah secara serentak menerapkan PPKM level 3.
Adapun Pemprov Jawa Timur akan menyiagakan lebih dari 16.000 personel TNI Polri dan elemen masyarakat.
Untuk memantau mobilitas warga dan menegakkan protokol kesehatan.
Kia Clarissa, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.